Terima kasih Anda masih bersama kami.
Para penyandang disabilitas bukan tidak mungkin dapat menjadi seseorang yang memiliki keterampilan mumpuni di bidang seni.
Di Kota Bandung ada satu lembaga terapi bagi anak-anak penyandang disabilitas yang merangsang anak-anak.
Untuk meningkatkan keterampilan melalui komunikasi berbasis audiovisual.
Ariel dan Agif piawai bernyanyi dan memainkan alat musik.
Sekilas, keduanya memang seperti anak-anak pada umumnya.
Mereka sebenarnya adalah penyandang tunanetra dan autis yang sedang menjalani terapi sejak 2 tahun terakhir di Art Therapy Center Widyatama.
Tidak hanya Ariel dan Agif.
Di tempat ini, ada sekitar 60 anak yang memiliki kelainan fisik dan mental seperti autis, Down syndrome, ADHD, borderline, tunarungu, tunanetra, dan tunagrahita.
Layaknya sekolah, anak-anak di tempat ini diberi kesempatan selama 3 tahun.
Dan setiap akhir semester dilakukan evaluasi pembelajaran.
Sebenarnya keunggulan bagi kami itu adalah dari metodenya sendiri.
Jadi artinya kita mengarahkan si anak ini tidak hanya sekedar
Komunikasi, tapi membuat.
Anak-anak ini terbangun kompetensinya secara behavioristik.
Jadi anak-anak dipersiapkan sistem terapinya itu menghasilkan karya.
Karyanya yang diarahkan punya daya jual.
Tidak hanya bernyanyi dan memainkan alat musik.
Di tempat ini, para penyandang disabilitas diarahkan untuk menggali potensi dalam diri.
Seperti menari, menggambar, melukis, mengoperasikan komputer, desain.
Grafis, dan karya seni lainnya.
Kegiatannya dilakukan dengan memadukan antara aspek spiritual, budaya, sosial, dan bisnis.
Ya, di sekeliling saya ini merupakan hasil karya dari para anak-anak penyandang disabilitas.
Yang sudah diterapi di tempat ini.
Metode pelajaran yang langsung praktek.
Dengan mudah anak-anak dapat diarahkan untuk membuat sebuah karya seni.
Dengan minat dan bakat mereka.
Para penyandang disabilitas ini umumnya tidak diterima di sekolah luar biasa.
Mereka berasal dari Bandung, Sumedang, Garut, Sukabumi, dan Lampung.
Tempat yang sudah berdiri sejak 4 tahun silam ini memiliki 17 terapis atau pengajar.
Role model yang tidak skeptis menjadikan anak-anak memiliki perubahan dibanding sebelum diterapi.
Perbaikan-perbaikan jadi kelihatan arahnya mau ke mana gitu.
Ternyata dia menikmati dan bisa mengikuti.
Tempat ini diperuntukkan bagi kalangan yang tidak mampu.
Berdasarkan data dari Rehabilitasi Bersumber Daya Masyarakat Dinas Sosial Kota Bandung tahun 2016.
Ada 8.083 penyandang disabilitas di Kota Bandung.
Zayul Haq, Bandung.